Bawang merah, bawang putih, cabe, tahu, tempe, mana nih ya? Ya ampun pemirsa, good morning. Apa kabar sih?
Hari ini udah belanja-belanja kebutuhan belum? Biasanya kan kalau ibu-ibu tuh udah catet gitu ya.
Mingguan butuh apa aja untuk stok kebutuhan di dapur. Kalau saya hari ini mau mengajak Anda.
Untuk keliling-keliling pasar belanja gitu ya. Weekend getaway-nya tidak biasa ya, karena di
Pasar modern juga sih ya, jadi semuanya tertata, lebih bersih dan tidak becek. Ayo.
Selayaknya pasar pada umumnya, pagi hari di Pasar Modern BSD City Tangerang Selatan,
Ramai pembeli. Sini teh, belanja teh. Di area tengah Pasmod, kita bisa belanja sayur segar. Yang lagi mahal cabe teteh. Ih, cabe mah mahal terus ya.
Cabe-cabean mahal. Oh, bawang merah apalagi tuh katanya. Boleh deh tuh cabe sedikit aja ya, seperempat. Maaf. Siap. Daging.
Buah-buahan, dan ragam kebutuhan rumah tangga lainnya.
Satu kantong ya. Satu kantong. Sama mangga sekilo berapa ini dapatnya? Harganya 30, ini 25 per kilo. Heeh. Manis juga gak itu? Itu cuma beda ukuran doang.
Gak cuma itu, perut keroncongan di tengah belanja, langsung aja mampir ke
Stand kuliner. Banyak banget pilihannya.
Sarapan selalu berasa kurang ya tanpa isi karbo.
Kaki saya melangkah ke nasi gudeg dan liwet cah Solo.
Ini sama nasi langit tuh nasinya uduk. Uduk, iya. Ya udah boleh Pak saya nasi gudeg komplit ya. Oh, iya. Minumnya karena lagi aus, es teh tawar ya. Es teh tawar. Ayo, yang mudik ke daerah Jawa Tengah dan sekitarnya, lihat menu di sini jadi kangen.
Ada nasi putih, nasi gurih, telur pindang, ayam suwir dan opor, krecek, gudeg juga oseng-oseng tempe.
Semua lauk itu diracik sesuai pesanan.
Oh, ayo kita makan. Ini menjadi ciri khasnya nih ya.
Semuanya masuk lauknya di sini disiram kuah santan atau sebutnya tuh areh ya.
Ya ampun, enak banget deh.
Super otentik. Jadi lupa kalau ada di Tangerang, dikirain udah terbang ke Jogja.
Saya juga bawa pulang nasi liwet. Nah, ini dia isiannya nih ya.
Nasi liwet bungkus.
Sama.
Es teh manis ya. Ada lagi?
Perut sudah terisi, tapi mata belum melek 100%.
Di sini ada kedai yang cukup populer di kalangan pecinta kopi.
Kita hari ini lagi pakai Flores Kelimutu untuk yang campuran susu.
Oke, itu Arabica, Robusta.
Arabica ya. Biasanya tuh taste-nya ada asam-asamnya gitu.
Taste-nya ada chocolatey, balance, terus nutty. Wow.
sudah lihat nggak mas
nanti kita lihat ya
nanti kita lihat ya

Dulu di sini kita bisa melihat proses pembuatan dari mulai sangrai biji kopi.
Tapi setelah pandemi, pengunjung hanya boleh sampai di area depan saja.
Kopi-kopinya dari Indonesia loh.
Ada sekitar 20 jenis kopi yang mayoritas Arabica.
Ini berarti kopi yang udah disangrai gitu ya, Mas, ya?
Ya, sudah disangrai.
Terus kita resting 7 hari untuk ke sini.
Untuk dibuat ke sini biar nggak terlalu gassy dianya nanti.
Karena semua di sini pakai masker saya.
Nah, kelihatan kan jadi.
Terus ada rasa-rasa terakhirnya sih nggak terlalu pahit ya.
Meskipun memang belum pakai campuran apa-apa nih.
Itu biasanya disebut chocolatey.
Cobain tadi yang kopinya aja, alias espresso itu tadi.
Sekarang dicampur susu.
Wow, rasanya berubah jadi creamy.
Sudah manis dan gurih walau tanpa gula.
Jangan keburu kenyang dulu.
Sekarang saya mau berburu camilan manis nih.
Ada yang tradisional sampai kekinian.
Nah, kalau yang ini nih.
Ini tuh kuliner klasik, tapi kekinian karena mulai booming lagi.
Ya dari tahun 2017-an lah ya.
Ini salah satu pionirnya roti nougat.
Jadi terbuat dari roti gandum yang dibakar.
Roti gandum kan, dan itu produksi sendiri kan?
Ya, produksi sendiri.
Roti gandumnya itu dibakar.
Terus setelah dibakar nanti dibelah.
Setelah itu apa tuh Mbak yang coklat Mbak namanya?
Pakai krim mocha dulu.
Setelah itu baru deh nougat.
Yaitu kacang yang dihaluskan.
Terus dicampur sama gula atau dijadiin karamel.
Wow, itu rasanya enak banget.
Anak-anak pasti suka dan cocok sepertinya ya.
Mau buat camilan, buat sarapan, bebas.
Toppingnya melimpah nih.
Mau topping manis atau asin gurih?
Keduanya bisa dipesan ukuran seperempat, setengah, sampai satu roti.
Yang ini bukan debus pemirsa, tapi lagi goreng pisang.
Masukinnya langsung pakai tangan.
Anda pasti familiar dengan pisang goreng khas Pontianak.
6 pakai mentega dan selai sarikaya.
Yang 6 sarikayanya aja.
Langkah membuatnya sih sama aja.
Pisang kepok dibelah menjadi dua, lalu dicelupkan ke dalam campuran tepung terigu, tepung beras, dan racik.
Lain sebelum digoreng.
Yang bikin beda, kalau pisang goreng Sukahati.
Setelah digoreng, pisang diberi isian selai sarikaya.
Selainnya, produksi sendiri loh. Mantap!
Pasti ada rasa panas ya jelas ya.
Wih, panas banget.
Gak heran ya kalau dalam sehari ada sekitar 7 sampai 10 kg pisang ludes terjual.
Yang pakai mentega.
Oke, terima kasih ya Pak.
Ini buat dibawa pulang. Masih ada lagi lah yang mau saya belanjain buat anak-anak.
Hai, sudah mau pulang?
Tapi deretan serabi yang lagi dimasak manggil-manggil.
Mumpung lewat dan gak perlu jauh-jauh beli di daerah asalnya.
Serabi Notosuman siap dibeli.
Kalau serabi ini berarti pakai tepungnya tepung beras ya, Bu ya?
Nah, kalau misalnya kita bedain sama serabi Bandung.
Misalkan itu pakainya tepung terigu gitu.
Serabi Notosuman hanya ada dua varian, original dan coklat.
Topping coklat ditambahkan saat adonan setengah matang.
Setelah dingin, penyajian serabi Notosuman ini digulung dan dibungkus daun pisang.
Meski nggak pakai kuah, rasanya udah pasti kenyal, nikmat, gurih.
Udah puas lah ya berbagai macam rekomendasi kuliner yang bisa saya hadirkan di hari ini.
Emang sih ya kalau misalnya kita ke pasar tuh punya kepuasan sendiri.
Selain bisa beberapa item.
Harganya bisa kita tawar menawar, jadi bisa dapat harga yang bersahabat.
Tapi juga banyak banget hal yang bisa kita beli.
Sampai pusing, bahkan sampai kebingungan nih mau bawa pulang apa.
Tinggal Anda pilih ya, jangan lupa untuk protokol kesehatannya juga.
Oke, pulang dulu, siap-siap makan semua makanan yang tadi saya beli.
Plus juga siapin makan siang untuk keluarga dengan bahan-bahan yang tadi saya sudah beli di Los Tengah ya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.